Mungkin ada hambatan-hambatan sehingga saya perintahkan untuk mengawal otopsi, mempercepat proses.
Karena saya melihat bahwa penembakan itu memang seperti itu adanya.
Dan ya silakan saja diotopsi secara prosedural gitu yang mulia.
Kemudian saya perintahkan juga untuk Karopaminal melakukan pengecekan CCTV di sekitar lokasi yang mulia.
Karena memang saya juga tidak menyangka bahwa ternyata ada CCTV yang kemudian saya perintahkan untuk dirusak, yang mulia.
Tapi CCTV di rumah saudara sendiri bagaimana?
Setelah kejadian saya baru menanyakan ke Kodir yang mulia, CCTV di dalam hidup enggak?
Kodir menyampaikan rusak, Pak.
Saya juga tidak terlalu.
Menanya detail dan tidak mengecek lagi.
Saudara mengatakan menanyakan kepada Kodir.
Kapan itu saudara nanyakan CCTV rusak?
Setelah kejadian pada.
Setelah kejadian, tepatnya kapan?
Di malam hari saya ketemu dia.
Di malam hari, berarti pada saat.
Apakah saat jenazah sudah diangkut atau belum?
Saya tidak tahu pasti kapan, yang jelas saya menanyakan ke Kodir waktu itu.
Kemudian saya juga.
Karena sudah disampaikan bahwa itu rusak, maka saya yakin saja bahwa itu rusak.
Karena saya tidak tahu, saya percaya aja.
Seandainya itu hidup, itu pasti tidak akan seperti ini.
Kemudian saya tahunya itu pasti rusak pada saat olah TKP kedua yang mulia.
Pada saat olah TKP yang kedua.
Kalau saudara mengatakan memang dia, saudara baru mengetahui malam.
Kenapa pada saat anggota Polres Jakarta Selatan menanyakan soal sulap abu?
Mengenai CCTV saudara sudah bisa mengatakan rusak.
Dan kemarin juga anggota dia sendiri, AKBP Arief atau itu.
Saudara juga mengatakan hal yang sama.
AKBP, mohon maaf yang mulia, AKBP Arief menanyakan itu pada saat prarekonstruksi di tanggal.
Prarekonstruksi, tetapi pada saat sulap abu?
Kemungkinan setelah saya mengecek ke Kodir yang mulia.
Kan saudara tadi bilang gelap.
Ya, saya konsisten yang mulia.
Yang jelas karena saya tahu itu rusak dari Kodir kemudian saya sampaikan.
Bahwa itu sudah rusak.
Saya percaya karena dia yang menjaga rumah ya.
Jadi istilahnya mohon maaf yang mulia, ya beruntung itu rusak.
Beruntung itu rusak.
Kalau itu tidak rusak pasti saya juga tidak akan berani membuat cerita seperti ini.
Kalau tidak rusak saya tidak akan berani seperti ini.
Iya yang mulia.
Karena ada barang bukti di rumah.